Emangnya ada acara mendadak apa, Ustazah? Kenapa bisa ada acara marawisan, Ustazah? Iya.
Karena nanti ada tamu, tamunya mau nonton pertunjukan Marawis di Kunanta.
Tamunya itu siapa? Surprise. Pokoknya kalian nanti tahu sendiri. Yaudah yuk, mendingan sekarang.
Kita ke aula ya, biar tamunya nggak nunggu kelamaan. Mau tahu kan tamunya siapa? Mau, Ustazah, mau.

Beliau kenalkan.
kiri dari kedul amerika baiknya
Saya mengucapkan terima kasih dan saya sangat merasa bangga sekaligus saya atas kedatangan Bapak Duta Besar ke pondok pesantren kami. Sekali lagi terima kasih.
Waalaikumsalam nih anak-anak semua, kalian tahu nggak?
Bapak yang depan kalian ini sekarang.
Beliau adalah seorang duta besar Amerika.
Wah.
ini pak joseph
Apaan?
Pak Joseph.
Ya.
Pak Dubes ini datang.
Karena undangannya Ustadz Ridwan.
Nanti beliau ini akan.
Memberikan penjelasan kepada kalian.
Tentang kondisi Ramadan.
Di Amerika. Sebabnya.
Semalam kalian nanya tuh, Pak Ustadz, gimana sih?
Kondisi warga muslim di dunia.
Ketika saat menjalankan ibadah puasa.
Nah, nanti akan dijelaskan oleh.
Pak Evan dan juga oleh Pak Dubes seperti itu.
Itu ada patung gede banget.
Maksudnya patung Liberty.
Itu patungnya keren banget.
Itu patung yang buat patung siapa ya?
Kita jarang banget ya ketemu patung kayak begini.
Betul.
Dikit, maju.
Bapak yang itu, Bapak.
Foto, foto, foto.
aduh aduh aduh
Aduh.
Bikin mata pede aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Baik kalau begitu.
langsung aja kita menuju ke aula
Warning, warning.
Ayo cepetan sini sini ngobrol ngobrol ngobrol.
Sudah ngumpul, sudah ngumpul.
sudah ngobrol sudah ngobrol
Baru penting.

penting seperti pentingnya
Apa?
Akan datang.
Amerika ke.
Lagi sama dia. Jangan sampai bercanda kau itu.
Kalian tuh emang gak percayaan banget tadi.
Prinses Lia dengar kata Ustadz Musa.
Katanya Pak Kedubes.
Dari Amerika mau datang ke pesantren Kunanta. Gitu. Iya, mungkin aja nih ya, kamu tuh salah dengar.
Afwan Amalia, Pak Kedubes mau datang. Udah mungkin banget, pasti kamu ada-ada aja nih.
Aduh, capek deh ngomong sama kalian bertiga. Nggak percayaan banget. Kalau kalian bertiga.
Nggak percaya? Ya udah deh, ayo ikut aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini lagi pada
Ngapain? Daripada di sini, mendingan kita ke aula yuk nonton pertunjukan Marawis.
Memangnya ada acara mendadak apa, Ustazah? Kenapa bisa ada acara marawisan, Ustazah? Iya.
Karena nanti ada tamu. Tamunya mau nonton pertunjukan Marawis di Kunanta.
Tamunya itu siapa? Surprise. Pokoknya kalian nanti tahu sendiri. Yaudah yuk, mendingan sekarang kita
Biar tamunya nggak nunggu kelamaan. Mau tahu kan tamunya siapa? Mau.
Tolong kamu ke dapur ya, kamu bilang sama Pakde, tolong siapin.
Minuman untuk Pak Dubes dan yang lainnya.
Makanan juga boleh kalau perlu ya.
Emangnya Pak Dubes nggak puasa?
Udah saya siapin ini.
Cepet banget po tumben.
Beliau bilang.
Gak apa-apa, siapin ya.
Karena dia tahu ada banyak yang puasa sekarang.
Dia mau menghormat Islam.
Ya, kami grogi masalahnya.
Kedatangan tamu istimewa.
Jadi kita gercep.
Beliau bilang, ya dia masih belajar mengenai Islam.
Dia tahu di Amerika.
Ramadan itu waktu untuk merayakan kebebasan.
Beragama, toleransi, beragaman.
Beliau bilang di Amerika juga orang-orang Muslim.
Buka rumahnya mereka untuk teman-teman dan.
Dan orang yang non-Muslim.
Untuk sukarela dan gotong royong.

Di Amerika masih ada banyak Muslim.
Ya, bahkan Muslim itu mereka ya.